Pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta diperpanjang dengan batas waktu yang belum ditentukan.
Nah, perpanjangan PSBB ini menjadi masa transisi menuju masa new normal di mana semua sektor akan mulai kembali dibuka.
Apakah ini waktu yang tepat untuk masuk dalam masa transisi dan bagaimana surveillance penerapan masa transisi di DKI Jakarta?
Bergabung bersama kami ada Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Pak Anies, selamat malam. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam, selamat malam Mbak Puspa.
Oke, Pak Anies, sebelum kita membahas mengenai masa transisi PSBB DKI Jakarta, evaluasinya seperti apa, Pak?
Evaluasi PSBB yang sudah dilakukan dalam tiga tahap ini.
Ya, jadi kita melakukan evaluasi dengan memperhitungkan banyak variabel.
Bukan hanya satu dua.
Tapi semua variabel yang ada kita masukkan dalam perhitungan.
Tren PDP, tren kasus positif, tren kematian, kemudian testing, proporsi di rumah, kemudian kesiapan fasilitas kesehatan.
Jadi selama 3 bulan ini, dari mulai Maret, April, Mei, pantauan dilakukan.
Dan seperti tadi yang Mbak Puspa sebut tentang reproduction number.
Di reproduction number itu artinya angka yang menggambarkan potensi.
Penularan di pertengahan Maret itu sekitar 4.
Artinya satu kasus bisa menular pada 4 orang.
Atau kalau ada 100 orang kena bisa berubah menjadi 400 orang.
Nah, sejak kita menganjurkan di rumah bekerjanya, kemudian sekolah ditutup di Jakarta mulai 16 Maret.
Angka itu menurun drastis dan di April sudah mulai mendekati angka 1.
Tapi masih cukup.
Lalu bergerak stabil dan alhamdulillah di semenjak 2 minggu terakhir ini praktis angkanya sudah stabil sekitar 1.
Bahkan mulai 1 Juni itu di bawah 1.
Artinya wabah makin terkendali karena di bawah satu.
Kalau dia di atas 1, wabah makin berpotensi membesar.
Kalau di bawah 1 artinya lebih mengecil.
21 misalnya ada 100 orang yang terkena, maka dia bisa turun.
Kalau di bawah 1 menjadi 90, menjadi 80.
Tapi artinya mengecil.
Nah, kemudian angka-angka lain juga menunjukkan, ini kita memiliki kajian dari Fakultas Kesehatan Masyarakat Universitas Indonesia.
Ada tiga komponen.
Ada komponen epidemiologi, komponen kedua adalah kesehatan publik, komponen ketiga fasilitas kesehatan.
Total skornya bila di atas 70.
Maka bisa mulai melakukan pelonggaran atas pembatasan sosial.
Nah, Jakarta itu skornya adalah 76.
jadi masing masing tadi tujuh puluh lima tujuh puluh seratus
Fasilitas kesehatan kita skornya 100.
Nah, dengan ada perkembangan seperti ini, dan selama 13 minggu, tadi kan sempat disebut juga tentang orang berada di rumah.
Di Jakarta itu porsinya paling tinggi dibandingkan seluruh wilayah di Indonesia.
Di wilayah di Indonesia itu.
Jadi ada tetap yang berada di luar, tapi mayoritas besar itu berada di rumah.
Melihat perkembangan 13 minggu ini, kemudian kita menentukan bahwa progresnya positif, baik, tapi belum selesai.
Karena itulah kenapa kita memutuskan untuk menambah, memperpanjang status PSBB dengan menetapkan bulan ini sebagai bulan transisi.
Nah, ada satu catatan perlu saya sampaikan.
Di Jakarta ini ada 2.780.
Jumlah ini ada 66 RW.
Yang di situ masih memiliki incident rate yang tinggi.
Artinya kasus-kasus positif di sana masih ada.
Nah, di 66 wilayah ini.
Kita tetapkan sebagai wilayah pengendalian ketat.
Di mana mobilitas penduduk dijaga.
Ketatnya seperti PSBB diteruskan, tetap berada di rumah.
Tempat kegiatan perekonomian belum boleh dibuka.
Keagamaan, budaya juga belum pernah dibuka.
Itu hanya sekitar 2,4%.
Dari seluruh wilayah Jakarta.
Nah, yang lainnya bisa mulai beraktivitas.
Ini Mbak Puspa ada empat prinsip utama masa transisi ini.
Pertama, yang boleh berkegiatan hanya yang sehat.
Bila tidak sehat, tetap di rumah.
Itu prinsip pertama.
Prinsip kedua, kegiatan apa pun, kantor apa pun, tempat apa pun hanya boleh menampung
Jadi kalau kantor pegawainya 100, maka

Restoran kapasitasnya 100, maka hanya boleh dipakai untuk 50 orang.
Jadi separuh kapasitas.
Yang ketiga, harus ada jarak aman.
Semua kegiatan apa pun itu harus ada jarak aman.
yang keempat harus menggunakan masker
Yang keempat, harus menggunakan

Empat prinsip ini dilakukan selama bulan Juni.
Ini adalah fase transisi.
Transisi itu artinya menuju sesuatu.
Apa yang kita tuju?
Masyarakat aman, sehat, produktif.
Nah, di masa transisi ini kita sama-sama melakukan kebiasaan ini.
Kebiasaan untuk jaga jarak, kebiasaan untuk pakai masker.
Kebiasaan untuk mengurangi volume orang dalam kegiatan mana pun.
Jadi kita memutuskan di Jakarta PSBB diperpanjang dengan masa transisi selama bulan Juni.
Pak Anies, tadi Bapak mengatakan bahwa masih ada ternyata beberapa wilayah.
RW begitu khususnya yang ternyata angka indeks ratenya juga masih tinggi di DKI Jakarta.
Kemudian DKI Jakarta menerapkan masa PSBB transisi ini.
Dengan kita lihat datanya sekitar pekan kedua atau 15.
Juni nantinya di akhir pekan mal, tempat rekreasi terbuka juga akan dibuka di DKI Jakarta.
Bagaimana kemudian surveillance yang dilakukan oleh Pemprov DKI?
Mengingat ternyata masih ada loh warga yang mungkin berasal dari wilayah-wilayah.
Yang belum dikatakan stabil kasus COVID-19.

Memantau semua wilayah yang tadi disebut sebagai wilayah pengendalian.
Pengendalian ketat. Ini ada 66.

Jadi mobilitas penduduk di sana dibatasi, mereka berkegiatan hanya dalam wilayahnya.
Tidak boleh keluar. Kemudian cara pengendaliannya beda-beda.
Karena tiap wilayah punya karakteristik yang lain.
Jadi tempat yang penduduknya padat dengan tempat yang polanya kompleks.
Itu pendekatannya beda.
Yang kedua, tidak sama, namanya memang RW.
Tapi ada yang kasusnya.
Hanya satu RT, ada yang beberapa RT dalam satu RW.
Ada yang hanya satu rumah, ada yang beberapa rumah.
Jadi tempatnya beda-beda, tapi semua wilayah itu dilakukan pengendalian.
Itu yang satu.
Kemudian yang kedua adalah kita memiliki orang-orang yang sedang berstatus isolasi mandiri.
Mereka juga namanya juga isolasi, tidak boleh berkegiatan.
Jadi itu dikendalikan.
Kemudian yang kedua, tempat-tempat yang dibuka.
Harus menerapkan empat prinsip tadi.
Misalnya, bila besok masjid akan dibuka untuk kegiatan sholat Jumat.
Maka harus separuh kapasitas.
Yang kedua, harus jaga jarak antar orang 1 meter.
Yang ketiga, ini khusus untuk masjid, tidak ada penitipan sandal sepatu.
Tapi harus bawa tas sendiri untuk dibawa ke dalam.
Sehingga tidak ada interaksi.
Mal juga begitu. Jadi perkantoran juga begitu, masing-masing punya protokolnya.
Nah, bila
misalnya perusahaan perniagaan
Kemudian melanggar, ya kita akan tegur.
Ditegur dua kali, bila dua kali ditegur.
Mereka masih melanggar, maka akan ditutup.
Dan mereka harus mengendalikan jumlahnya.
Berapa orang yang boleh masuk.
Karena itulah dihitung berapa yang masuk.
Berapa tempat parkir yang digunakan.
Intinya adalah masa transisi ini adalah masa pembiasaan.
Dan jangan mengorbankan.
Kepentingan orang banyak.
Dengan cara mengejar dirinya kepentingan sendiri.
Misalnya, pusat pertokoan dibuka begitu banyak.
Kalau ada kejadian positif meningkat.
Penularan terjadi, pasien melonjak.
Maka kami harus menghentikan ini semua.
Kalau sampai dihentikan, yang rugi ya semuanya.
Karena itu di masa transisi ini.
Adalah masa pembelajaran.
Kendalikan semua dengan disiplin.
Supaya seluruh masyarakat Jakarta.
Bisa masuk fase sehat, aman, produktif.
Dengan cara begitu kegiatan sosial, ekonomi, budaya.
Bisa berjalan normal kembali.
Pak Anies, tadi Bapak juga sempat menyinggung soal rumah ibadah.
Yang akan dibuka pada fase pertama di bulan Juni ini.
Akan dibuka kembali.
Sementara ada kesimpang siuran, Pak.
Dengan tanggal atau timeline yang diberikan pemerintah pusat.
Mengenai pembukaan rumah ibadah.
Apa yang menjadi latar belakang pembukaan rumah ibadah?
Apakah ada desakan atau latar belakang lain, Pak Anies?
Tidak ada, karena memang PSBB-nya selesai hari ini.
Jadi PSBB fase yang kemarin hari ini berakhir.
Besok adalah fase transisi.
Dan di fase transisi itulah kemudian.
Hari Jumat, Sabtu, Minggu.
Kegiatan peribadatan sudah bisa mulai dilakukan.
Kalau sekarang sudah berakhir.
Dan besok mulai masuk fase transisi.
Ya besok juga fase transisi itu kita lakukan.
Jadi ada tahapannya.
Dan kegiatan-kegiatan ini biasanya berbasis komunitas.
Di wilayahnya sendiri.
Karena itu wilayah yang masih berstatus.
Wilayah pemantauan ketat.
Di sana belum boleh rumah ibadahnya dibuka.
Di sana belum bisa kegiatan dilakukan di.
Kegiatan perekonomian, sosial, budaya belum boleh.
Tapi yang lain sudah boleh dilakukan.
Jadi kita menyiapkan tahapan pembukaan.
Dengan memperhitungkan pergerakan orang.
Itulah sebabnya mengapa pekan depan perkantoran dulu.
Mulai hari Senin.
Tapi tidak otomatis pusat pertokoan langsung buka.
Ini adalah proses persiapan.
Baru nanti pada pekan berikutnya.
Pertokoan, pusat pertokoan mulai dibuka.
Jadi ini semua adalah hasil kajian.
Pertimbangan untuk mengendalikan mobilitas penduduk.
Pak Anies, ahli epidemiologi, berpendapat juga.
Indonesia ini belum siap melakukan new normal.
Karena R0-nya belum di bawah 1.
Kalau DKI Jakarta tadi Pak Anies mengatakan sudah cukup stabil.
Terus beberapa hari kemudian juga kita lihat ada angka 0,8.
Kemudian berubah lagi.
Tapi bisa jadi ada lonjakan kasus COVID-19 yang akan terjadi.
Kalau penerapan transisi ini dilakukan.
Apalagi kalau kantor-kantor buka.
Yang tadinya pusatnya epicentrum di Jakarta.
Kemudian menyebar ke daerah Pulau Jawa.
Ini kan bisa kembali lagi orang orang ini.
Mobilitasnya akan kembali lagi ke Jakarta.
Mengingat perkantoran juga akan buka.
Bagaimana dengan pemaksimalan fasilitas kesehatan, Pak Anies?
Pertama, bahwa Indonesia ini luas.
Karena itulah mengapa keputusan-keputusan itu dibuat berbasiskan wilayah-wilayah lebih kecil.
Di Jakarta, epidemiologi informatics yang dibangun di sini.
Alhamdulillah sangat baik.
Kita di DKI ini tim bisa mendeteksi sampai level RW.
Data kita tuh sampai level RW.
Klaster-klaster dan pribadi-pribadi yang terkontak itu bisa dibuatkan petanya.
Jadi secara informasi kita memiliki informasi yang cukup lengkap.
Kemudian yang kedua,
Adalah aspek pertahanan terakhir yang tadi Anda sebut mengenai fasilitas kesehatan.
Jadi baik puskesmas kita sampai rumah sakit.
Di Jakarta ini ada 67 rumah sakit rujukan yang khusus menangani COVID.
Jadi karena itulah kenapa skor kita ketika sampai pada fasilitas kesehatan.
Karena memang fasilitas kesehatannya disiapkan selama 3 bulan ini.
Untuk bisa menangani kasus COVID.
Bahkan fasilitas kamar yang disiapkan, ICU yang disiapkan.
Itu tidak pernah mencapai angka yang ekstrim.
60%. Jadi
Selalu sekitar 50-an persen, paling tinggi.
Dan itu alhamdulillah angkanya terus turun.
Artinya kesiapan fasilitas kesehatannya ada.
Tenaga medisnya ada dan APD-nya pun terpenuhi.
Itulah sebabnya kenapa ketika kita berbicara Jakarta.
Para ahli ketika melihat indikator-indikator pelonggaran batasan sosial.
Mereka menemukan bahwa di sini indikatornya menunjukkan siap.
Tetapi ini kan bukan soal angka.
Ini kan soal perilaku masyarakat.
Angka itu adalah cerminan dari kebijakan pemerintah.
Perilaku dari seluruh masyarakat.
Ketika kita masuk masa transisi, masih tetap PSBB.
Aturannya masih tetap aturan PSBB.
Pelanggaran masih tetap bisa ditindak, bisa didenda.
Ini pembiasaan baru.
Itulah sebabnya kenapa kita memutuskan harus ada transisi seperti ini.
Karena ini bukan soal kebijakan pemerintah saja.
Tapi soal bersama-sama seluruh masyarakat bisa membuat perilaku hidup sehat yang harus dibiasakan.
Jadi kalau kita bicara tentang Indonesia secara keseluruhan,
Tentu berbeda-beda kasusnya.
Ada perkotaan, ada pedesaan, ada padat penduduk, ada jarang penduduk.
Ada daerah industri, ada daerah pertanian.
Tapi kalau kita bicara Jakarta ini satu kesatuan, bahkan termasuk Jabodetabek.
Dan alhamdulillah di sini kita menyaksikan bahwa indikator perilaku masyarakat menunjukkan siap.
Tetapi ini harus dibuktikan.
Karena itulah satu bulan ini kita akan evaluasi.
Nanti akhir Juni kita akan lihat.
Apakah selama satu bulan ini.
Kita, seluruh masyarakat bisa mengendalikan kegiatannya sehingga penularan terkendali.
Fase kedua itu artinya menambah sektor-sektor yang boleh dibuka.
Bila tidak, maka kita harus meneruskan fase pertama ini.
Dan bila angkanya memang justru malah ada kasus lebih banyak,
Bukan tidak mungkin kita kembali ke masa pra transisi.
Jadi yang perlu ditegaskan di sini adalah.
Apa yang kita putuskan itu mencerminkan apa yang menjadi perilaku di masyarakat.
Semakin masyarakat disiplin, semakin kita semua tertib.
Maka semakin cepat kita bisa menyelesaikan masa transisi ini.
Artinya harus ada kerja ekstra dari pemerintah Provinsi DKI Jakarta juga.
Untuk kembali memberikan sosialisasi, memberikan edukasi kepada masyarakat.
Mengenai masa transisi ini supaya mereka tidak salah kaprah begitu.
Ketika mal dan juga toko toko dibuka, pusat perbelanjaan dibuka.
Dan tempat rekreasi dibuka.
Pak Anies, terima kasih banyak sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.
Sama-sama, terima kasih kembali.